Selaku Panglima TNI, saya nyatakan bahwa.
53 personel kosong prajurit-prajurit terbaik Hiu Kencana.
Telah gugur saat melaksanakan tugas di perairan utara Bali.
Atas nama seluruh prajurit dan keluarga besar TNI, selaku Panglima TNI.
Saya sampaikan rasa duka cita yang sedalam-dalamnya kepada seluruh keluarga prajurit yang gugur.
Semoga Tuhan Yang Maha Besar memberikan keikhlasan, kesabaran, dan ketabahan.
Rasa duka cita tersebut juga kami tujukan kepada seluruh keluarga besar Hiu Kencana pada khususnya.
Serta seluruh keluarga besar TNI Angkatan Laut pada umumnya.
Kolonel Laut Pelaut Hari Setiawan.
Beserta seluruh prajurit terbaik Hiu Kencana di KRI Nanggala.
Semoga Tuhan Yang Maha Kuasa menerima seluruh amal ibadah.
dan menjaga kekuasaan kita
Semoga kami semua dapat meneruskan pengabdian paripurna saudara-saudara.
Sebagai prajurit-prajurit terbaik Tentara Nasional Indonesia.